Sementara istri Syahrul Yasin Limpo, Ayun Sri Harahap, ditanya soal biaya perawatan kecantikan yang dikeluarkan oleh Kementerian Pertanian.
Ayun mengaku tidak tahu soal pembiayaan perawatan kulit, lalu ia menyinggung usianya yang sudah tidak muda lagi sehingga tidak perlu berlebihan untuk perawatan kulit.
Skincare ya, perawatan kecantikan itu, saudara tahu anggarannya dari mana itu?
Dalam umur sekian, yang mulia, maaf, apa masih cocok skincare? Umur saya sudah tua. Baik. Ya.
Yang saya tanyakan anak saudara yang Tita dan Bibi.
Oh, saya tidak tahu yang mulia, saya tidak tahu.